Akan kami cek, akan kami identifikasi dan koordinasi dengan kantor pusat.
Juga perubahan peran baru sebagai ibu ya yang tadinya tidak ada babynya.
Lu poin aja yang banyak, tapi offense gue jauh lebih bagus.
Ruli Kurniawan, Andika Suramanto, Jakarta.
Bumbung sendiri adalah budaya kearifan lokal yang hampir punah.
Sampai buat nyegel di posisi 8.
Jadi buang hajat itu harus pada jamban masing-masing keluarga.
Kemarin OKC di game terakhir itu sengaja ya Harden suruh nembak ya.
Inklusif. No one is.
Jadi setelah itu kemudian di 2019 kita ingat dia.
Siapa yang mau marah ya, masa woi passing dong.
Antar smp gitu sebelum mulai.
Hanya seseorang yang takut yang bisa bertindak berani.
Generasi yang cukup sukses lah menurut gue dari tim Duncan ke dia.
Bagaimana keberadaan charging station yang belum merata.
Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan dengan para aktivis melakukan sosialisasi ke pasar seperti di Pasar Tebet.
Kemudian dibahas, dibahas terus sampai.
Dwight Howard juga ya kita sama-sama tahu hustle banget kan.
Lawan apa gitu kemarin tuh lupa.
Seperti laba-laba, cacing, dan siput.
Lebih nyiapin ke kayak.
Jadi kayak ya nggak bisa disalahin juga.
Nah, kalau memang digunakan untuk kepentingan lain.
Tidak hanya tugas negara atau pemerintah.
Karena akan menjajal moda transportasi terbaru.
Satu-satunya pemain WMN yang bisa saya mengkat cuma Edwin. Oh shit. The one.
Usulan ini akan dibicarakan usai Pilpres 2024 digelar.